Wajar Mas Anies dekat dengan Mas AHY.
Karena Demokrat salah satu pilar dan pendukung utama Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Mas Anies juga dekat dengan Ustadz Syehu, Habib Abu Bakar.
Kawan-kawan PKS, dan tentu kawan-kawan Nasdem.
Kedekatan ini wajib karena koalisi kita koalisi yang mengusung perubahan.
Yang challenger, sang penantang, kita tidak koalisi transaksional.
Jadi wajar kalau dekat.
Apakah Mas Ahaye akan jadi cawapres Mas Anies?
Kita doakan yang terbaik.
Insya Allah siapa pun yang diputuskan Mas Anies untuk jadi wakil menuju Pilpres 2024.
Yang terbaik dan membawa kemenangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.